Pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution sudah digelar sejak awal November lalu di Solo, Jawa Tengah.
Ditandai dengan ijab kabul pada 8 November di Graha Sababwana.
Resepsi pernikahan masih berlangsung hingga hari ini 26 November.
Yakni upacara Manarimo Boru atau ngunduh mantu dengan adat Mandailing.
Ya, dan berikut ini adalah beberapa momen yang menarik dari Pesta Adat Kahiyang Bobby yang kami rangkum untuk Anda.
Pesta adat Mandailing Bobi Kahiyang digelar pada 24 hingga 20 November.
Sedangkan acara puncak ngunduh mantu yakni resepsi dilaksanakan pada Minggu 26 November.
Putri kedua Presiden Joko Widodo ini menikah dengan Bobby Afif Nasution yang merupakan keturunan suku Mandailing.
Artinya, Kahiyang Ayu harus memiliki marga.
Boru Siregar pun disandangkan pada Putri Solo ini dalam upacara Mangalehan Marga
Atau pemberian marga pada

Boru yang sama seperti Ibunda Bobby, Ade Hanifah Siregar.
Sedangkan Bobby mendapatkan gelar Sultan Porang Gunung Baringin Naposo.
Jika pada resepsi di Solo, Kahiyang sempat mendapat komentar kurang sedap terkait riasan wajahnya.
Namun pada pesta adat di Medan, Kahiyang justru banjir pujian.
Dibalut kebaya pink dengan riasan wajah dengan warna lembut, Kahiyang nampak mangling.
Bisa dibilang pernikahan Kahiyang Bobby sekaligus menjadi jembatan bagi seluruh negeri untuk lebih mengenal adat Mandailing.
Seperti sang kakak Gibran Rakabuming Raka misalnya.
Putra sulung presiden ini pun merasakan mengenakan ampu, mahkota khas Raja Mandailing.
Tak sampai di situ, pada upacara penyambutan keluarga mempelai wanita pada Jumat pagi,
Gibran juga ikut manortor yang sudah pasti baru pertama kali dialaminya.
Mas? Jadi belajar adat Mandailing nggak, Mas?
Tak hanya Kahiyang dan Raka, Presiden Jokowi dan Ibu Iriana juga mendapat jatah manortor untuk pertama kalinya.
Keduanya diajak manortor bersama di prosesi Matani Horja atau puncak pesta adat pada Sabtu pagi.
Tak sampai di situ, Presiden Joko Widodo pun mendapat kesempatan memberi nasihat lewat pantun.
Yang sudah tentu dalam bahasa Mandailing.
Manis bukan hanya di mulut, tetapi juga di hati.
Bahat disabur sabi.
Kalau kita banyak menanam, maka kita akan banyak memetik hasilnya.
Artinya banyak-banyaklah berbuat kebaikan.
Agar Ananda memetik kebahagiaan.
Perhatian tak hanya tertuju pada pasangan pengantin dan jalannya adat.
Kehadiran cucu Presiden Jan Ethes pun mewarnai acara ini.
Tingkah menggemaskan bocah 1 tahun 8 bulan ini mencuri perhatian tamu karena kelucuannya.
Etos terlihat bolak-balik naik turun panggung pelaminan untuk menghampiri Kahiyang dan Bobby.
Sebelumnya pada resepsi di Solo, lucunya cucu Jokowi ini juga mendapat perhatian.
Karena mengenakan sejumlah beskap yang seragam dengan sang ayah.